Untuk mengetahui informasi lebih lanjut, kami sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Ferdi Bangun.
Selamat pagi Ferdi, bagaimana keadaan terkini di sana?
Ya, kondisi saat sekarang ini di Jalan Astana Anyar, Kota Bandung.
Tepatnya sekitar Polsek Astana Anyar dipenuhi oleh petugas.
Baik itu dari petugas dari Polda Jawa Barat, dari Polrestabes Bandung.
Demikian juga dari Brimob Polda Jabar. Seperti itu.
Freddy, kami juga ingin mengetahui bagaimana sebenarnya kronologis yang terjadi di Polsek Astana Anyar, Bandung.
Berdasarkan keterangan seorang warga yang ada di sini, pada waktu pukul
Sekitar pukul 7, barusan sekali lah.
Jadi warga tersebut mendengar ada suara ledakan cukup keras.
Yang berasal dari luar. Pada warga ini bekerja di sebuah kantor pemerintahan yang dekat dengan lokasi begitu.
Nah, lalu warga ini begitu melihat ada semacam apa namanya?
Ada semacam kerumunan warga, ada banyak kerumunan warga.
Di sekitar Polsek Astana Anyar dan warga tersebut tidak tahu ledakan itu seperti apa.
Tapi ledakan itu cukup terdengar jauh sampai radius sekitar 50 meter begitu.
Baik, Freddy, apakah ada aparat maupun warga yang terluka karena bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar Bandung ini?
Ya, sampai sejauh ini yang kami dapatkan belum ada laporan korban.
Diakibatkan oleh peristiwa ini.
Sejauh ini belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian.
Apakah ada korban ataukah tidak dari peristiwa ini.
Tapi yang pasti saat ini yang berdasarkan pantauan kami di lapangan,
Jalan Astana Anyar sejak mulai jalan Pasir Koja hingga Jalan Panjunan.
Itu ditutup oleh kepolisian baik.
Dari Polda Jabar maupun dari Brimob Polda Jabar.
Baik, Freddy, apakah Anda juga mendapatkan informasi terkait dengan motif dari pelaku pembawa bom ini?
Ya, hingga saat ini belum ada keterangan resmi dari kepolisian terkait siapa pelakunya.
Ataukah motif dari peristiwa ini?
Bahkan peristiwa ini pun belum diketahui apakah ledakannya berasal dari mana.
Baik, apakah ada pernyataan dari Gubernur Jawa Barat terkait dengan peristiwa ini?
Hingga saat ini kami belum mendapatkan keterangan resmi dari petugas kepolisian.
Baik itu dari Kapolrestabes Bandung, dari Kapolda Jawa Barat.
Atau dari Gubernur Jawa Barat terkait peristiwa ini.
Baik, Freddy, apakah Anda juga bisa mengulas kembali terkait dengan kronologisnya?
Karena kami juga mendapatkan informasi.
baik fredi apakah anda juga bisa mengulas kembali terkait dengan kronologisnya
Pelaku menerobos barisan apel dan langsung terjadi bom ini.
Dan sebenarnya apa yang terjadi?
Kenapa pelaku bisa masuk ke Polsek?
Sampai sejauh ini kami belum mendapatkan keterangan resmi dari petugas.
Terkait peristiwa sebenarnya apa yang terjadi di sini.
Sampai saat ini petugas belum memberikan keterangan.
Baik itu dari Kapolrestabes Bandung, dari Kapolda Jawa Barat.
Dari di Reskrimum Polda Jawa Barat begitu.
Jadi kami belum bisa memastikan apakah memang ada seseorang yang menerobos ke dalam.
Apel petugas Polsek Astana Anyar ataukah tidak.
Kami belum mengetahui.
Itu kami belum mendapatkan keterangan resmi terkait hal tersebut.
Seberapa jauh Anda di lokasi tempat bom yang terjadi pada pagi ini?
Dan apakah ada informasi lebih lanjut?
Bagaimana penanganan dan juga keamanan selanjutnya?
Ya, jarak saya dari lokasi yang diperkirakan sebagai lokasi ledakan.
Jaraknya sekitar 50 meter.
Di sini di depan saya ada beberapa petugas dari Brimob Polda Jabar.
Yang juga dengan garis polisinya, ada beberapa garis polisi begitu.
Saya berada di ring paling luar.
Lalu ada ring kedua, di situ ada juga petugas. Dan
Setelah itu baru ada ring pertama.
Di ring pertama itu saya lihat ada mobil dari Jibom.
Dari Brimopolda Jabar yang baru saja memasuki lokasi.
Demikian juga dengan petugasnya.
Namun sampai saat ini mereka masih melakukan persiapan begitu untuk memasuki lokasi begitu.
Apakah sudah ada aparat gabungan yang akan diterjunkan ke lokasi untuk pengamanan selanjutnya?
Ya, sejauh ini yang kami lihat di lokasi memang petugas sudah lengkap ya.
Ada dari Brimopolda Jawa Barat, ada dari Jibom ya, termasuk Jibomnya.
Demikian juga dari Polrestabes Bandung dan Polda Jawa Barat.
Mereka saat ini tengah melakukan persiapan.
Melakukan olah TKP begitu.
Lalu juga melakukan sejumlah penanganan terkait benda yang diduga bom atau serpihan bom gitu.
Ya, Freddy, apakah sudah ada statement dari polisi terkait dengan peristiwa ini?
Ya, sampai saat ini kami belum mendapatkan keterangan resmi terkait hal tersebut.
Kapolrestabes, baik itu Kapolrestabes maupun Kapolda Jawa Barat.
Belum memberikan keterangan resmi terkait apa sebenarnya peristiwa yang terjadi di kawasan Astana Anyar ini begitu.
Baik, Freddy, apakah Anda juga mendapatkan informasi terkait bom tersebut?
Apakah itu adalah bom rakitan?
Atau bom, seperti apa informasi yang Anda dapatkan terkait dengan bom yang diledakkan?
Ya, hingga saat ini kami belum mendapatkan kepastian.
Apakah yang meledak ini bom rakitan ataukah bom seperti apa?
Hingga saat ini kami masih berusaha mencari informasi terkait apa yang sebenarnya ada di depan Polsek Astana Anyar ini begitu.
Demikian juga dengan hingga saat ini.
Petugas masih belum ada pejabat-pejabat utama seperti.
Kapolrestabes yang nampak oleh kami dari sebelah sini begitu.
Tapi mungkin dalam beberapa waktu ke depan keterangan tersebut akan segera dirilis oleh pihak kepolisian.
Baik, terima kasih jurnalis Transmedia Freddy Bangun atas informasi terkininya. Selamat bertugas kembali.